Kalau masalah tenaga pembantu infal, bagaimana?
Gajinya berapa sih, Cu?
Ternyata teh gajinya besar, Kang. 4 juta.
Kalau saya bisa nego sama mereka 3,5 juta, sisanya kan bisa buat saya kan?
Ya bisa atuh, Kang.
Saya akan bantu cari sebanyak banyaknya.
Mumpung waktunya masih panjang.
Selamat pagi, Pak.
Saya sudah janji dengan bapak itu.
Ya sudah, silakan.
Saya Dhani yang nelpon Bapak tadi malam.
Oh iya, yang semalam nelpon ya?
Boleh saya duduk, Pak?
Saya pennya Stella, Pak.
Saya baca di tabloid, Stella lagi turun daun.
Lagi meredup maksud saya, Pak.
Ah, enggak, Pak.
Ini cuma masalah share dan rating.
Nanti juga naik lagi.
Kami juga lagi mempersiapkan Stella untuk serial terbaru.
Saya merasa sedih, Pak.
Kalau Stella turun daun.
Saya ingin membantu.
Kemarin saya ketemu sama Mbah Gledek.
Saya nggak main dukun-dukunan, Pak.
Ini bukan gaib, Pak.
Ini penasehat spiritual.
Banyak orang yang berguru sama dia.
Semuanya pada datang.
Dia juga datang.
Bapak tahu kan Pak Emil Johansyah?
Pak Kamil Wahyudi.
Dia juga datang, Pak.
Dia pejabat juga kan?
Istrinya Tora Sudiro.
Dia juga berguru.
Mika itu salah satu muridnya.
Tapi saya nggak main begituan, Pak.
Kemarin saya ke sana.
Saya.
Saya dapat kartu namanya.
Siapa tahu saya dapat membantu.
Saya senang kalau Stella terkenal lagi.
Saya kan salah satu fannya.
Saya nggak butuh ini, Pak.
Kalau begitu saya permisi.
kalau begitu saya permisi
Habis beli apa kamu?
Habis beli botol, Teh.
Botol buat apaan tuh?
Buat bikin air dingin.
Belum, Teh, tapi kan persiapan dulu.
Oh, kalau ini mah.
Buat ditempel di depan kulkas teh.
Apa lagi sih, Teh?
Yang buat ditempel di kulkas?
Untung si Koswara tuh sabar.
Ngadepin kamu ya.
Apalagi teh?
Apalagi apanya sih, Kom?
Yang buat ditempel di kulkas.
Biar kamu tambah semangat.
Jadi senyum gitu.
Ih, Teteh mah males.
Udah ah, saya pulang aja kalau gitu.
Kulkas belum ada.
Udah nyiapin botol air es.
Kebayang kalau Koswara nggak jadi beli kulkas tuh.
Perang dunia ketiga bisa-bisa tuh mereka.
Makasih ya.
Kang.
Bentar ya. Saya.
Tambahin.
Mak.
nggak ada uangnya
Memangnya teh rumahnya di mana?
Jauh juga.
Saya lagi nyari nyari kerja.
Susah sekarang cari kerja.
Mau gak kerja sama saya?
Jagain warung kopi.
Saya nggak betah kalau jaga warung.
Saya suka kerjanya yang jalan-jalan.
Pengen kerja kayak gimana?
Kerja apa aja.
Gak diam di satu tempat.
Saya pernah kerja 2 bulan di material.
Gak betah, Kang.
Sok atuh dimakan lagi.
Menurut emak orangnya teh gimana?
Tawarin dagang cilok aja, Kos.
Kalau misalnya Akang jualan cilok, mau nggak?
Atuh kalau jualan cilok.
Mang Ider, Kang.
Sok atuh dilanjutin makan.
Orangnya teh mau.
Kasian si Aceng.
Tiap hari bantuin Sain.
Biar saya cuci deh bajunya.
Aduh.
aku mau pulang
tempat tidurnya juga berantakan
saya ambil itu
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana, Cu? Istri saya sudah bisa berangkat sebelum Lebaran? Lagi.
Dipertimbangkan, Kang. Kalau kemampuan bahasa Arab istri Akang teh sudah dianggap mencukupi.
Sebelum Lebaran teh bisa langsung berangkat. Amin. Oh iya, Cu. Kalau masalah tenaga pembantu infal, bagaimana?
Gajinya berapa sih, Cu? Ternyata.
Gajinya besar, Kang. 4 juta.
Kalau saya bisa nego sama mereka 3,5 juta, sisanya kan bisa buat saya kan?
Ya bisa atuh, Kang.
Amin. Saya akan bantu cari sebanyak-banyaknya. Mumpung waktunya masih panjang.
Kang, makasih udah bantuin cucu terus.
Belum selesai, cuy.
Iya, Mak, ada yang bocor.
Istirahat dulu atuh cuy. Kamu teh belum sarapan dari pagi. Nanti masuk angin.
Cuy teh boleh ngomong nggak? Tapi Mak Bos teh jangan marah ya. Mau ngomong apa?
Gimana kalau tanggal pernikahan Encuy diundur satu hari ya, Mak?
Terserah kamu. Kamu yang mau nikah, terserah.
Mau ganti hari, ganti tanggal, ganti bulan juga boleh.
Tapi kalau bukan tanggal 25 setelah Lebaran.
Biayanya teh kamu tanggung sendiri.
Mak mah gak mau bantuin.
Nin, sebentar lagi kita akan kedatangan pasien.
Ini mah orang terkenal nih.
Jangan kebanyakan garuk, Min.
Jangan kebanyakan ngomong juga.
Kamu ngomong pendek aja.
Kamu dengerin aja sampai dia selesai ngomong.
Selesai dia ngomong.
Baru kamu ngangguk.
Nin, jangan terlalu banyak angguknya.
Kamu juga jangan mangap terus. Ah.
Kamu dengerin sampai dia selesai ngomong.
Biar Bah Gledek yang ngurusin.
Tenang, biar Bah Geledek yang ngurusin.
Tapi yakin mereka teh, Kang, mau?
Tenang aja, Nin.
Kamu bergerak sambil garuk.
Pakai gerakan manipulasi yang sudah diajarin.

Waalaikumsalam.
Jadi datengin. Kita latihan pemunculan.
naires gaklah sesuai
gak boleh nen
namun tempat sebut bohong
tengok dulu ya beda

sekarang biasanya aku letak composi yang relatir
dia jadi datang